RSDC Wisma Atlet mengadakan turnamen olahraga antar nakes dan antar pasien dalam tujuan peringati satu tahun perjuangan melawan COVID-19.
Dalam rangka memperingati satu tahun perjuangan melawan COVID-19, RSDC Wisma Atlet mengadakan turnamen olahraga antar tenaga kesehatan dan juga lomba antar pasien.
Ada 8 turnamen yaitu bulu tangkis, tenis meja, voli untuk para nakes, dan lomba yel-yel, lomba film dan dokumenter, dan lomba kerapian ruangan 5R untuk para pasien.
Kompetisi antar nakes dan lomba untuk pasien berlangsung dari tanggal 13 Februari hingga 23 Maret 2021 yang dimeriahkan oleh para relawan TNI Polri dan jajaran Kementerian Sosial dan Kesehatan. Apa kegiatan yang kita lakukan?
Mulai dari perlombaan ke tanah ini ada bulu tangkis ya, kemudian ada tenis meja, volley, kemudian ada lomba-lomba yel-yel.
Ya, tentunya yel-yel akan memberikan suatu semangat bagaimana mereka berjuang melawan atau menangani COVID-19 di Wisma Atlet ini. Saya kira.
Sementara itu, dengan diberlakukannya penerapan pembatasan kegiatan masyarakat secara mikro atau PPKM Mikro berpengaruh positif.
Terhadap berkurangnya jumlah pasien yang dirawat di
RSDC Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta.
Per 13 Februari kemarin terdapat 3.458 kasus aktif dan terdapat 63 pasien yang meninggal dunia.
Dari grafis perbandingan pasien masuk dan keluar SDC Wisma Atlet Kemayoran terjadi pelonjakan 796 pasien masuk di tanggal 24 Januari 2022.
Namun pada 1 hingga 13 Februari 2021 terlihat kurva landai di mana jumlah pasien yang masuk stagnan di angka 200 hingga